Makanya hari ini saya mau belajar sama komunitas pencinta sepatu.
Jujur, Mbak Nana, teman-teman di studio, abang-abang narasumber.
Jadi itu juga ada sebenarnya ada teorinya ya, agar anak itu karena anaknya masih kecil ya. Iya.
Boleh ceritakan sedikit soal itu, Bu, dan kira-kira gimana ya agar ini tuh juga bisa berimplikasi ke level nasional nanti jika kemudian Ibu Bapak terpilih dan Ibu menjadi ibu negara gitu.
Pas barusan didata lagi bertambah menjadi 376 orang.
Memang yang kita pastikan.